Warga 6 kecamatan di Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat diduga terpapar merkuri.
Kandungan merkuri diperkirakan berasal dari air sungai yang biasa digunakan untuk kebutuhan sehari-hari.
Puluhan warga dari 6 kecamatan di Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat mengalami gatal-gatal, pusing, dan keluhan lainnya.
Keluhan ini diduga merupakan dampak dari tercemarnya sungai oleh merkuri.
Salah satu warga yang diduga terpapar merkuri adalah Heni, warga Desa Kertajaya, Kecamatan Simpenan, Kabupaten Sukabumi.
Heni sering mengalami pusing dan tidak bisa berjalan dengan seimbang.
Fadli, putra Heni, juga diduga terpapar merkuri.
Fadli mengalami gangguan kulit sejak masih berusia 2 hari.
Heni mengaku sejak kecil telah tinggal di lokasi penambangan emas yang biasa menggunakan merkuri untuk mengolah emas.
Dekat sama pengolahan merkuri atau apa?
Ya kebetulan di situ emang pengolahan emas sih. Pengolahan emas.
Jadi Ibu sehari-hari dulu, waktu dulu nih gimana, ngapain aja? Tapi agak jauh. Ikut terlibat di situ nggak?
Keluarga semua nggak?
Makan minum air dari mana?
Dari sumur. Dari sumur ya.
Jarak pengolahan emas itu dengan tempat tinggal Ibu berapa jauh? Jauh.
Depan belakang aja kan Bu? Apa? Depan rumah itu kan ya?
Berapa meter kira-kira? Ada 50.

Dokter yang termasuk dalam tim gabungan bersama aparat Kodam Siliwangi 3, Dinas Lingkungan Hidup, Polda Jabar, serta LSM.
Menyebut adanya dugaan paparan logam berat dari hasil pemeriksaan sementara.
Cuman kalau dari ibunya memang angka scoring hasil kita cek sederhana tadi hasilnya memang buruk.
Satu, kita cek koordinasi gerakan itu juga kurang bagus.
Jalan juga dia agak mulai limbung ya.
Artinya koordinasi keseimbangan ya mulai bermasalah.
Terus kemudian juga ada yang saya sebut sebagai dysdiadokinesia.
Nah, itu juga atau gangguan untuk gerakan-gerakan atau koordinasi gerakan-gerakan.
Itu juga bermasalah.
Dari situ kita sudah sangat curiga adanya gangguan terhadap logam berat.
Dugaan pencemaran merkuri di 6 kecamatan Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat ini.
Berawal dari laporan warga yang mengalami gangguan kesehatan yang diterima aparat Kodam Siliwangi III.
Sebagaimana kita tahu, ini di wilayah Sukabumi kan banyak sekali pengolahan batu sinabar untuk menjadi merkuri.
Berdasarkan informasi itu, saat ini kita datang ke sini untuk mencari tahu apakah kira-kira sakit ini disebabkan atau dampak dari penggunaan merkuri tersebut.
Jadi kita sedang mendalami.
Mengetahui apakah ini benar atau tidak.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, tim gabungan sudah mengambil sampel darah warga dan sampel air dari sungai yang diduga tercemar merkuri.
Franky Wijaya, Kabupaten Sukabumi.